Dan sempat mengalami penundaan karena persoalan lokasi acara. Kongres PSSI hari ini memutuskan
Edy Rahmayadi sebagai Ketua Umum untuk periode 2016.
Publik penikmat sepak bola tanah air pun berharap kepengurusan baru ini.
Bisa mereformasi tubuh federasi yang sempat dibekukan pemerintah dan terkena sanksi FIFA ini.
Setelah melewati pembekuan oleh pemerintah dan terkena sanksi FIFA.
Kongres PSSI resmi digelar Kamis ini di Ancol, Jakarta Utara.
Kongres PSSI ini dihadiri perwakilan FIFA, AFC, dan Kemenpora.
Kongres ini memutuskan Edi Rahmayadi sebagai Ketua Umum PSSI periode 2016.
Edi yang juga menjabat Pangkostrad ini unggul mutlak dengan 76 suara.
Mengalahkan calon lainnya, Moeldoko dengan 23 suara dan Edi Rumpoko satu suara.
Tiga calon lainnya, Kurniawan Dwi Yulianto, Bernhard Limbong,
Dan Sarman El Hakim tidak mendapatkan suara dalam kongres.
Kemenangan ini adalah kemenangan persepakbolaan di Indonesia ini.
Ke depan, dari mulai waktu yang sangat singkat.
Kita akan berhadapan yang dinamakan di FFC, AFC, 2 AFF.
Tapi insya Allah di 2024 kita 2022 di situ ada pra-olimpiade.
Insya Allah di 2024 kita sudah bisa berkiprah.
Kongres yang sempat ditunda beberapa waktu karena perdebatan soal tempat penyelenggaraan ini.
Juga sempat berlangsung panas.
Semula ada 9 calon ketua umum PSSI.
Namun, Tony Apriliani dan Erwin Aksa mengundurkan diri.
Saat terakhir jelang pemilihan.
Dilaksanakan.
Sementara satu calon lainnya, Johar Arifin, dicoret dari daftar calon ketua.
Setelah mayoritas pemegang suara di Kongres membatalkan pemutihan sanksi.
Johar Arifin bersama lima nama lain yang terlibat dalam kepengurusan lama.
Masuk daftar hukuman PSSI yang terkena sanksi FIFA.
Dengan terpilihnya ketua umum baru,
Pemerintah berharap momentum ini bisa menjadi pintu masuk bagi PSSI.
Untuk berubah ke arah yang lebih baik.
Ada pernik-pernik dinamika persaingan itu wajar, tapi siapa pun yang terpilih itu harapannya adalah bisa melakukan konsolidasi. Itu.
Harapan juga datang dari para pecinta sepak bola yang menginginkan PSSI yang baru.
benar-benar bersih dari politisasi dan mafia sepak bola.
Kalau ke depannya pasti oke.
Tapi masalahnya ke depannya tuh setahun lagi.
2 tahun lagi, 5 tahun, atau 50 tahun lagi.
Itu pasti oke karena Indonesia itu negara yang cinta sepak bola.
Kalau dulu itu hanya warna beras, nggak tahu.
Jadi semua orang senang bola, semua orang bisa bola.
Ke depannya harus ada pengurus mungkin dari orang-orang yang sama sekali.
Nggak ada urusannya dengan PSSI sekarang.
Tapi ke depannya karena Indonesia pasti maju.
PSSI juga akan maju.
Kita tunggu saja apakah rentetan masalah yang terjadi di PSSI selama ini.
Bisa terjawab dengan kepengurusan yang baru.
Bagaimanapun, masyarakat Indonesia menantikan tim nasional.
Dan kompetisi sepak bola yang tidak hanya bermutu,
Namun juga menghibur dan bebas dari kecurangan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
PSSI siap merajut masa depan baru yang lebih cerah dan penuh prestasi.
Bersama Ketua Umum baru.
Akankah premis ini menjadi sebuah kenyataan?
Itu masih premis.
Apakah di bawah kepemimpinan Legend Edi Rahmayadi?
Yang notabene adalah prajurit TNI aktif.
PSSI akan lebih bersinar, penuh prestasi.
Sepak bola Indonesia tentu saja.
Dan juga sepi konflik yang serba tidak produktif.
Kami membahasnya malam ini bersama Budiarto Sambasi,
Jurnalis senior ada di studio malam ini.
Mas Bas, terima kasih sudah hadir di sini.
Selalu menarik, menyenangkan bicara bola dengan Mas Bas.
Dan juga melalui sambungan telepon, sambungan Skype, mohon maaf.
Gatot Dewa Broto, Deputi 4 Peningkatan Prestasi Kementerian.
Pemuda dan Olahraga.
Selamat malam, Pak Gatot.
Selamat malam Mbak Putri.
Selamat malam Mas Bas di
Malam, Mas Gatot.
Pak Gatot lagi ulang tahun.
Selamat ulang tahun dulu Pak Gatot. Dapat.
Dapat kado ulang tahun, Pak Edi terpilih.
Terima kasih, terima kasih.
Ya, ya tentu saja kita harus bersyukur.
Kongres PSSI tadi sudah berlangsung dengan baik ya.
Meskipun sempat diwarnai dengan kekecewaan.
Akibat ditolaknya Persebaya.
Untuk diakui kembali.
Tapi anyway kami harus menghormati proses.
Tapi di sisi lain dengan terpilihnya
Pak Edi Rahmayadi, kemudian.
Wakil ketuanya juga sudah kami.
Menaruh hormat, appreciate, selamat.
Karena sudah berlangsung dengan.
Mulus. Bahkan saya mengikuti.
Sampai berakhirnya pemilihan wakil ketua.
Tapi poin yang ingin kami sampaikan adalah.
Pak Edy Rahmayadi bersama jajarannya.
Nggak boleh untuk sukacita.
Terlalu lama. PR sudah.
Segudang. Satu, tentang masalah
Konsolidasi, kedua masalah.
Reformasi tata kelola. Yang ketiga,
Satu adalah bagaimana keterbukaan.
Masalah financial report.
Selama ini yang menjadi concern.
Berikutnya adalah tadi kalau Pak Edi.
Mengatakan Asian Games, SEA Games.
Itu adalah harapan. Tentu saja.
Kalau prestasi itu akan bagus kalau
Tata kelolanya bagus. Dan yang tidak kalah
Pentingnya Mbak Putri kan tahu.
Minggu yang lalu ada kejadian di Palimanan.
Itu PSSI nggak boleh abai.
Supporter itu bagian dari
Pernik-pernik sepak bola. Jangan
Abaikan kehadiran supporter. Kalau memang
Salah ya ditindak tegas, tapi kalau
Dibiarkan akibatnya seperti saat ini gitu.
Kita tahu memang pemerintah.
Juga tidak boleh mengintervensi PSSI.
Kepemimpinan yang sekarang.
Pak Gatot? Seberapa
Bahwa ya ini akan benar.
Ini juga akan.
Respect kepada pemerintah.
Juga bisa berjalan bersama.
Ya, tentu saja.
Semoga Pak Edi.
Bisa belajar dari pengalaman.
Hubungan antara kami.
Pemerintah dengan PSSI. Poinnya adalah.
Sangat kooperatif dengan pemerintah, termasuk.
Pemerintah Indonesia. Nah, kami
Pengen gitu karena Pak Edi sendiri.
Juga militer aktif bisa.
Melit menjaga hubungan baik.
Antara PSSI dengan pemerintah.
Jangan sampai karena PSSI merasa.
Tuan besarnya itu adalah FIFA.
Kemudian hanya ibaratnya.
Hanya loyal kepada FIFA. Ingat.
PSSI itu hidup di tanah Indonesia.
Intervensi, tapi juga hormatilah.
Keberadaan pemerintah, pemerintah nggak akan.
Ganggu mereka kok gitu.
Baik, baik. Pak Gatot.
Tetap di sana, saya ke Mas Bas dulu.
Jadi Mas Bas, kalau misalnya banyak yang berkomentar.
Sekarang PSSI kembali ke kita ya.
Dipimpin militer lagi terakhir 2007.

Pada saat itu. Jadi.
Kalau lihat dari sejarah.
Ketum PSSI itu dari.
Militer, prestasinya bagus.
Prestasinya bagus. Bagus, Pak.
Kardono. Kenapa? Karena leadership atau? Ya.
Yang pertama, mereka
Bisa mengawasi jalannya kompetisi.
Ke aparat keamanan ya.
Terutama untuk mencegah.
Agar klub, pemain.
Official wasit tidak disuap.
Oleh para penjudi.
Judi silahkan, tapi jangan ikut-ikut ke dalam.
Jadi ada wibawa tertentu.
Dan terbukti memang.
Tim nasional juga.
Kalau Pak Kardono.
Lalu jadi
masa masa indah sepak bola indonesia ya
Semifinalis apa namanya Asian Games.

Catatan prestasi jika.
Dipimpin oleh militer. Dan ini.
Saya kira bukan hal yang baru.
Makanya optimisme masyarakat.
Begitu lihat ada jenderal jadi ketum PSSI.
Semuanya langsung melihat ke sana. Apa karena berarti
Memang sudah lelah sama yang kemarin-kemarin berantem-berantem?
Oh, kita udah 9.
Berarti udah 7 tahun.
Berantem terus. Kalau nggak salah.
Lalu terjadi perpecahan.
Dualisme kompetisi terpilih.
Pak Johar Arifin.
Akhirnya balik ke rezim lama.
Terpilih Lanyala ribut.
Sampai kemarin tahun lalu sanksi.
Iya, kita sekarang jeda dulu.
Nanti kita masih akan membahas seberapa.
Soal optimisme sepak bola Indonesia.
Di tangan ketua PSSI yang baru.
Tetap bersama kami di Prime News. Kembali di Prime News, Kamis petang tadi, komunitas supporter Persebaya atau yang populer disebut
Para bonek, kita bergabung dengan koresponden Eka Rima di Surabaya. Rima, apakah ini berkaitan dengan batalnya pencabutan pembekuan Persebaya di Kongres PSSI?
Baik Putri, terima kasih.
Aksi pendukung Persebaya di Kota Surabaya sudah berlangsung sejak pukul 6 sore hari tadi.
Hal ini berlangsung akibat kekecewaan mereka terhadap hasil kongres pada hari ini.
Yang menyatakan bahwa pembekuan terhadap Persebaya dibatalkan atau ditunda.
Karena tidak hanya itu saja yang membuat pendukung Persebaya ini kecewa.
Salah satunya adalah mereka tidak bisa menjadi anggota dari voter.
Sehingga tidak bisa menentukan pilihan siapa yang seharusnya patut untuk memimpin PSSI pada periode saat ini.
Dan pada hari ini pun sekitar pukul 6 hingga sekitar pukul 8 tadi.
Mereka melakukan aksi secara bergantian, tidak terkoordinir maksud kami.
Sehingga banyak sekali aksi-aksi pendukung dari Persebaya sendiri yang mereka disebut juga dengan bonek.
Mereka melakukan aksi mulai dari jalan.
Raya Darmo, mereka melakukan jalan kaki dengan memenuhi jalan, satu ruas jalan.
Sehingga para pengguna jalan saat pukul 6 sore hari tadi, pengguna jalan masih cukup penuh.
Karena pada jam mereka pulang bekerja sehingga terhalang lalu lintasnya.
Itu aksi yang pertama.
Kemudian aksi yang kedua juga dilakukan di depan gedung Negara Gerahadi sekitar pukul 17 atau sekitar pukul 19 maksud kami.
Mereka melakukan aksi sekitar 40 menit.
Pertama, aksi masih dilakukan secara damai.
Kemudian dilanjutkan dengan aksi kedatangan dari pendukung Bonek yang lainnya. Mereka datang dan bergabung.
Serta melakukan pembakaran beberapa material.
Salah satunya adalah sebuah kain yang dibakar di dalam kantung sampah.
Kemudian mereka juga menyalakan seperti sonar yang mereka gunakan untuk menonton pertandingan saat ada pertandingan.
Itu juga memicu aksi keributan antar pendukung Persebaya sendiri.
Dan mereka melakukan teriakan-teriakan atau dukungan.
Dukungan untuk meminta pertanggungjawaban dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Serta meminta pertanggungjawaban dari pemerintah Kota Surabaya.
Karena yang selama ini mereka berjanji akan mendukung Persebaya 27 untuk menuntut hak-hak mereka.
Namun yang perlu diantisipasi di sini adalah memang aksi pada malam hari ini ketika saya sempat menelpon sejumlah koordinator utama dari Persebaya 27.
Mereka menyatakan tidak memerintahkan untuk melakukan aksi pada sore hari ini.
Namun mereka mengapresiasi.
Siapa pun yang merasa kecewa.
Dari pendukung Persebaya sendiri, mereka berhak melakukan aksi namun dengan cara yang damai dan terkoordinir.
Sehingga ketika terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Misal terjadi bentrok dan hal lainnya.
Maka para koordinator ini tidak bisa mempertanggungjawabkan hal itu.
Karena memang pada sore hari ini merupakan aksi atas kekecewaan dari mereka setelah mendapatkan informasi.
Salah satunya adalah Persebaya tidak bisa menjadi voter.
Kemudian mereka kembali dibekukan, tidak sesuai seperti janji awal pada kongres terdahulu.
Yakni Korles awal terdahulu bahwa menyatakan Persebaya akan dicabut pembekuannya.
Serta mereka kecewa karena mereka mengaku sudah memenangkan hasil persidangan atau pengadilan.
Bahwa Persebaya memiliki hak untuk menggunakan namanya dalam pertandingan kembali.
Hal tersebutlah yang membuat mereka kecewa pada sore hari ini.
Yang perlu diantisipasi adalah aksi-aksi lanjutan lainnya yang tidak terkoordinir ini.
Sehingga ada provokasi-provokasi dari pihak-pihak tertentu karena memang kita ketahui.
persebaya dua puluh tujuh dan jujur mereka tidak bisa menjadi voter

Ada provokasi-provokasi dari pihak tertentu, dikhawatirkan nanti justru akan memperburuk.
Dunia persepakbolaan Indonesia kita.
Bahwa harapan kita saat ini adalah persepak bolaan Indonesia justru menjadi persepak bolaan olahraga.
Yang dibanggakan oleh warga Indonesia, terutama warga kota Surabaya.
Sehingga tidak diinginkan ada hal-hal yang memicu konflik antar masyarakat.
Yang mengakibatkan persepak bola kita justru mendapat nama.

persebaya bolaan indonesia justru mendapat nama minus
Baik, terima kasih Eka Rima dari Surabaya atas informasinya.
Saya akan langsung menanyakan ini ke Pak Gatot Dewa Broto.
Pak Gatot masih bersama kami?
Yuk, Mbak Putri.
Pak Gatot, apakah Anda juga memantau unjuk rasa yang saat ini masih berlangsung di Surabaya?
Dari teman-teman bonek di sana?
Ya, kami melakukan monitoring sejak kemarin pada saat kami nemui mereka di Stasiun Senen.
Dengan Sekjen PSSI dan seorang anggota Exco PSSI.
Intinya adalah kami bisa memahami kekecewaan mereka atau kekhawatiran mereka kemarin itu.
Tapi seandainya kemudian mereka mengatakan seandainya kemudian Persebaya tidak bisa diadop.
Tidak bisa diterima, itu mereka akan demo.
Saya katakan kalau mereka mau unjuk rasa, mau demo, kami paham.
Tapi tolong jangan bikin kerusuhan.
Nah, tadi kami juga siang setelah rekan-rekan bonek.
Saudara-saudara bonek itu kecewa.
Saya juga menemui di Hotel Mercure, Ancol, dan sampaikan.
Kalau pemerintah tidak bisa kemudian mengintervensi.
Karena nanti karena FIFA juga hadir di situ, AFC.
Rasanya tidak elok lah.
Tetapi pada sisi lain tentu saja.
Tadi sudah ada pesan dari Pak Menpora.
Nanti di era ketua yang baru ini kami akan melakukan koordinasi.
At least tadi di statement kami kepada media kami katakan.
Semoga Pak Edi segera secara informal.
Itu bisa mengundang rekonsiliasi dengan mereka.
Meskipun untuk mengangkat kembali itu harus menunggu kepada Kongres.
Karena memang prosedurnya seperti itu.
Sekali lagi kami menghimbau pada rekan-rekan bonek.
Mohon sabar, kekecewaan bisa kami pahami.
Tapi tolong jangan membuat keonaran atau kerusuhan.
Ya, mereka harus bersabar sampai Januari ya.
Kongres terdekat ya Pak Gatot ya.
Ya, seharusnya itu tadi sudah tinggal ketok palu saja.
Persoalannya adalah sudah diadop, sudah masuk agenda.
Dan sudah dijanjikan oleh Pak Hinca pada tanggal 3 Agustus yang lalu.
Sesungguhnya itu sudah semuanya sudah mulus.
Saya sendiri juga di luar perkiraan kenapa bisa begitu.
Makanya semoga pihak PSSI khususnya pengurus yang baru.
Itu bisa melakukan langkah yang cepat.
Karena kalau tidak ini akan mengganggu dinamika persepakbolaan itu sendiri.
Betul, betul. Mas Bas, ini dia yang tugas.
Tugas pertamanya konsolidasi ke dalam dulu.
Itu kan selalu begitu.
Jadi PR-nya selalu konsolidasi ke dalam, perangnya di dalam sendiri.
Jadi apa yang menurut Mas Bas apa ya?
Mesti segera diambil yang paling cepat lah, besok atau 2 hari lagi.
Agak susah, kecuali menunggu kongres.
Tapi bisakah misalnya Pak Edi, ketua PSSI yang baru,
Mendatangkan mereka, diajak bicara, semua orang bisa diajak.
Oh, bisa pendekatan kultural.
Karena ini Bonek dan Persebaya itu entitas sepak bola salah satu yang tertua.
Yang punya nama, punya gengsi.
Jadi mereka merasa harus didatangi, kira-kira begitulah.
Dan Pak Edi saya kira punya kesempatan untuk mendatangi.
Lalu berbicara dari hati ke hati.
Ini bukan persoalan penting kok, tunggu sampai Januari.
Gak usah bikin kerusuhan di mana-mana lah.
bisa lah ya

Saya justru ingin menekankan PR banyak itu memang bukan.
Persoalan Persebaya dan membutuhkan pekerjaan.
Waktu, tenaga, dan dana yang cukup besar.
Ini yang Pak Edi hadapi ini bukan masalah gampang.
Optimisme masyarakat memang sedang tinggi sekarang ini ya.
Tapi setelah dipilih yang baru ya.
Terpilih yang baru, tapi.
Pada akhirnya.
Penggemar ingin melihat prestasi timnas.
Dia nggak peduli siapa yang terpilih jadi ketum.
Kalau timnasnya bagus, pasti senang.
Bulan ini. Bulan ini.
sembilan belas november mulainya
Sebentar lagi. Dan saya melihat di televisi pertandingan uji coba timnas bagus.
Iya, waktu kemarin melawan Malaysia.
Itu musuh bebuyutan kita tahu.
Jadi ini yang harus lebih diprioritaskan daripada mengurus Persebaya.
Daripada mengurus hal-hal lain.
Ini dulu lah.
Kita harus tampil di arena AFF dengan sebaik-baiknya.
Kalau bisa jadi juara.
Itu keinginan kita.
Jadi agak-agak apa ya, ambisius ya nggak apa-apa lah.
Karena kan kita haus semua dengan prestasi.
dan pemain pemain tampil bagus
Sudah capek lihat yang kemarin-kemarin. Iya.
Harus diakui tampil bagus.
Kemarin juga ceritanya ke Vietnam uji coba juga bagus tampilnya.
Dan untuk timnas sendiri, kita sekarang bicara untuk timnas sendiri.
Kan memang selama ini suara yang didengarkan juga tentu saja dari para pemain-pemain itu.
Apa yang harus segera diambil langkahnya oleh Pak Edi?
Misalnya kayak seperti bayaran terlambat.
Misalnya klub-klub kita tahu beberapa ada yang begitu kemarin-kemarin.
Jadi posisi PSSI sekarang yang benar-benar harus diperbaiki sekarang.
Klub ini sumber masalah.
Tapi sumber penyelesaian juga.
Karena mereka ini berkuasa.
Solusi ada di mereka sendiri.
Dari mereka sendiri.
Dan mereka kadang-kadang seperti anak-anak.
Kalau dikasih permen, senang.
Tapi kalau nggak dikasih permen dihukum marah.
Jadi ini klub-klub ini memang antik, unik.
Dan itu banyak sekali model klub yang macam-macam ya masalahnya ya.
Susah gampang berarti ya ngurusinnya?
Iya, begitulah kira-kira.
Ada yang terlibat utang.
Ada yang terlibat pertikaian melawan pemain.
Ada Persebaya ini yang masalah legalnya menang tapi nggak diakui.
Jadi klub ini memang sumber masalah sekaligus sumber solusi.
Dan Pak Edi ya mendapat berapa 76 suara.
Jadi dia memegang mandat dari 76 klub.
Artinya dia cukup leluasa untuk melakukan apa pun.
Yang membuat klub itu puas, senang.
Dan yang berikutnya setelah ini kita akan bahas soal leadership.
Bagaimanapun seorang Pangkostrad aktif apakah kemudian akan membawa apa ya?
Gaya militerismenya ke dalam kepengurusan sepak bola Indonesia yang baru.
Tetap bersama kami di Prime News.
Masih di CNN Indonesia Prime News.
Masih dengan narasumber saya di studio Budiarto Sambasi, jurnalis senior.
Kita masih membicarakan soal kepengurusan PSSI yang baru. Ketuanya sudah terpilih.
Pemilihan Exco saat ini masih sedang berlangsung di Hotel Mercure di Ancol.
Juga ada melalui sambungan Skype Pak Gatot Dewa Broto, Deputi 4 Peningkatan Prestasi Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Pak Gatot, seberapa optimis Anda melihat teman-teman timnas untuk menghadapi AFF nanti, Pak Gatot?
Yang paling dekat dulu.
Ya, seperti yang disampaikan Mas Bas tadi dan juga kami monitor dari pemberitaan.
Memang prestasi dari uji coba tim nasional cukup bagus ya.
Masih ada kekurangan di beberapa sektor tertentu dan itu diakui oleh Alfred Riedl.
Tapi poin yang ingin kami sampaikan adalah dengan keterbatasan persiapan yang sangat mepet.
Itu sudah menjadi potensi untuk ya kalau untuk menjadi juara siapa sih yang tidak berharap ya.
Paling tidak bisa masuk di tiga besar itu sudah bagus.
Dan itu akan menjadi indikator, menjadi pertimbangan kami untuk nanti dicalonkan sebagai bagian dari kontingen Indonesia untuk SEA Games tahun 2017.
Tapi poin yang ingin kami sampaikan adalah jangan sampai juga ada kejadian seperti sekarang.
Saya dengar setiap tim itu hanya diloloskan 2 orang maksimal untuk bergabung di timnas.
Klub mana pun di dunia, di Spanyol lah kita, itu adalah komposisi antara.
Atletico Madrid, terutama kemudian Real Madrid dan Barcelona.
Ini makanya harus ada logika yang betul-betul bisa dijelaskan pada masyarakat.
Dan yang kedua yang tidak kalah pentingnya adalah seperti di awal tadi kami kemukakan bahwa kurang dari
Iya, Pak Gatot, mohon maaf, ada kendala teknis.
Ikut memberikan andil.
Karena kalau tidak, ya rasanya kayaknya kurang lengkap.
Karena sampai hari ini di Kemenpora, sepak bola terbuka termasuk yang ditargetkan bisa meraih emas.
Makanya itu menjadi tantangan bagi Pak Edi.
Iya, supaya ditoleh lagi dan diberikan target emas, biasanya kalau diberi target gitu jadi challenge justru kan ya Pak Gatot.
Iya, harapannya seperti itu.
Memang culture kita itu culture yang kadang-kadang tuh harus di pressure kalau sudah dipepet.
Di pressure, nah baru itu ada outputnya.
Iya, apalagi kalau mudah-mudahan seorang Pak Edi juga ketika di pressure juga bisa ter-challenge.
Dan juga memberikan hal yang baik itu juga mungkin sekarang harapannya Mas Bas ya.
Apalagi Mas Bas selain itu?
Profesionalisme Pak Edi sebagai ketum memang layak diperhatikan ya.
Dia bukan orang bola.
Dia bukan orang kaya.
Biasanya kan yang banyak uang nih.
Mau menghamburkan uang untuk bola ya.
Ini benar-benar ya PNS lah ya, TNI yang memang harus memberikan waktu.
Pertanyaannya, punya waktu nggak?
Nah itu dia, sebagai seorang Pangkostrad kemudian sekarang ketua PSSI.
Harus bagi. Memang belum ada presiden ketum PSSI yang militer sesibuk Pak Gatot. Biasanya cuma sekmil, ya kan?
Hal-hal yang kecil lah kira-kira ya.
Sibuk Pak Edi.
Ya, ini kan benar-benar Pangkostrad itu bukan jabatan main-main.
Nah, untung ada Pak Joko Driono sebagai wakil ketum dan Pak Iwan Budianto ya.
iya orang lama ya
Ada dua wakil ketum yang orang lama.
iya orang lama ya
Yang saya kira masih bisa mengawasi jalannya organisasi.
Yang dibutuhkan dari Pak Gatot itu.
Sosok kepemimpinan dia.
Ya, terutama untuk menghadapi masalah-masalah klub tadi.
Ini ada 100 lebih klub, macam-macam maunya.
Itu yang harus dihadapi day to day basis.
Ya, ini yang kita tunggu dari Pak Edi dan saya yakin bisa.
Belum lagi bagaimana profesionalisme dari FIFA dan AFC yang menuntut Indonesia harus menerapkan.
Atau melangsungkan kompetisi yang profesional.
Yang lima teori, lima aturan itulah kira-kira.
Judi, kemudian pengaturan skor apa semuanya segala macam.
Itu juga harus mulai dari sekarang.
Saya kira dari awal ini Pak Gatot memiliki tantangan khusus.
Selalu salah Pak Edi ini tantangan.
Atau didoain tuh Pak.
Ulang tahun ya.
Jadi harus cepat-cepat mengambil tindakan preventif.
Kan udah ada janji-janji dari pengurus terdahulu.
Untuk melakukan pengusutan terhadap apa yang terjadi dengan sepak bola gajah. Ya.
Pengaturan skor, suap, dan lain-lain.
Tapi kalau misalnya sekarang kondisinya seberapa parah?
Kondisi persepak bolaan kita.
1 sampai 10 berapa seberapa parah?
Sudah berlangsung sejak awal 2000.
Ya, puncaknya yang menjadi ajaib itu ketika sepak bola gajah.
Ya, kita semua tahu.
Gol ke gawang sendiri.
Gawang sendiri.
Itu buat dunia itu udah keajaiban dalam sepak bola yang.
Itu jadi trending di media sosial di mana-mana.
Tapi itu pun juga kepengurusannya kemarin tidak belajar dari situ.
Memang ini masalah yang sudah cukup laten, pelik.
Dan saya kira memang harus.
Mulai berani untuk mengusut, menyidik.
Seperti dulu Pak Kardono.
Banyak yang diusut sampai diajukan ke pengadilan.
Termasuk pemain, pemilik klub, pelatih.
Ada yang dihukum seumur hidup.
Berani kira-kira Pak Edi seperti itu?
Nah, itu yang harus ditiru saya kira.
Karena kan pilihannya kalau misalnya berhadapan dengan mafia.
Atau berhadapan dengan arus yang sudah terjadi selama ini.
Ikut arus atau ngelawan arus, nabrak mana-mana gitu kan, Mas.
Mudah-mudahan mafianya begitu.
Ada orang berpangkat seperti Pak Edi menjadi ketum.
Udah mulai begini.
Jadi dia nggak punya akses lagi ke pengurus PSSI.
Dulu kan ada akses.
Itu yang kita harapkan.
Jangan sampai mafianya merasa Masih punya akses. masih punya akses.
Kemudian justru melakukan pendekatan pendekatan.
itu yang kita takutkan mudah mudahan tidak
Dan kebetulan juga alhamdulillah orang-orang lama yang dari dulu kita curiga.
Dapat didekati oleh para penyuap, penjudi segala macam.
Sudah terlempar semua sekarang.
Jadi ini pengurus ini baru.
Kecuali dua yang lama itu memang.
Pak Joko Driono ya.
Itu orang yang profesional lah saya kira.
Beliau ini bisa memimpin sebagai CEO sebuah kompetisi yang rutin.
Dan juga tentu saja Pak Edi harus diperkuat oleh Exco.
Yang pastinya harus loyal pertama kali sama dia kan.
Dengan terhadap ketuanya sendiri.
Jadi kalau misalnya Esko ini seberapa genting posisinya?
Relatif lebih aman lah.
Dikendalikan oleh ketum.
Yang berat itu yang hari per hari urusan macam-macam itu.
Urusan ini nggak berhenti-berhenti.
Mulai dari supporter mati, pertandingan ricu, ada suap, wasit dipukuli, kerusuhan.
Ini yang day to day basis terjadi terus.
Oke, banyak sekali pekerjaannya.
Pak Gatot masih bersama kami kan?
Pak Gatot, jadi kita udah bahas tadi masalahnya mulai dari mafia, kecurangan, atur skor, supporter, klub maunya macam-macam.
Gini deh Pak Gatot.
Kalau misalnya bisa memberikan saran kepada Pak Edi.
Berapa lama waktu yang boleh dihabiskan untuk konsolidasi?
Karena banyak PR-nya AFF, SEA Games, Asian Games.
Berapa lama Pak Gatot?
Mbak Putri, kalau di kabinet kan ada istilah 100 hari.
Kabinet, 100 hari kerja menteri gitu.
Makanya ini 100 hari ini ya sesungguhnya nggak perlu 100 hari lah.
Paling tidak sampai dengan 31 Desember, ini Pak Edi harus clear, bisa memberikan komitmen kepada publik.
Tidak mesti harus dalam satu hari itu tuntas semua.
Tapi at least roadmap gambaran RPR yang harus diselesaikan itu harus jelas.
Kemudian yang kedua bagaimana jangka menengah dan jangka panjang.
Tapi menarik apa yang disampaikan oleh Mas Bas tadi ya.
Misalnya kayak keresahan yang selalu berulang tentang masalah match fixing, pengaturan skor.
Sesungguhnya itu dasar hukumnya sudah jelas.
Di Statuta FIFA di pasal 2 butir E jelas.
Bahwa mafia sendiri itu against dengan match manipulation.
Makanya kalau selama ini PSSI selalu mengagung-agungkan FIFA, ya harusnya juga tunduk kepada apa yang sudah digariskan oleh FIFA.
Kemudian tadi Pak Mas Bas juga mengemukakan hal yang menarik.
Tentang masalah klub.
Mungkin publik masih ingat para pemirsa CNN pada saat Bobby kami.
Yaitu Badan Olahraga Profesional Indonesia, melakukan verifikasi terhadap klub.
Ujung-ujungnya waktu itu bolong-bolong.
Mostly hampir semua nggak punya NPWP.
Kemudian tentang ikatan antara pemain dan klub itu lemah.
Lemah artinya itu posisi pemain dalam kondisi yang sangat lemah.
Kemudian yang banyak hal.
Poinnya adalah inilah kesempatan Pak Edi.
Untuk betul-betul untuk mereform.
Karena Presiden pada tanggal 15 April 2016 pernah mengatakan di depan para pemangku kepentingan bola.
Bahwa reformasi sepenuhnya.
Itu kan harus betul dilakukan.
Pak Gatot, selama dibekukan selama ini Anda melihat ada perubahan dari PSSI tidak, Pak, sebenarnya?
Saya kira perubahan tidak ada.
Perubahan yang signifikan tidak ada.
Bahkan sesungguhnya pada saat pembekuan itu kesempatan bagi PSSI saat itu untuk menjelaskan kepada.
Kalau perlu pemerintah itu di-challenge.
Oke, pemerintah, ini saya challenge.
Anda sudah membekukan kepada kami, PSSI.
Sesungguhnya roadmap kami, strategi kami untuk membenahi PSSI itu adalah.
Yang dilakukan hanyalah sekedar legal action.
Kami dilawan secara hukum dan itu sah.
Itu haknya PSSI.
Nah, itu poin pertama.
Ya, baik.
Apa yang terjadi di pembekuan.
Yang kedua, introspeksi bagi kami semua.
Tidak hanya PSSI tapi juga pemerintah dan para pemangku kepentingan.
Tapi faktanya seakan-akan ya pembekuan itu ya berlalu begitu saja.
Yang bahkan kondisi yang paling sering dibully adalah pemerintah.
Tapi poinnya adalah.
Tadi sempat ada pertanyaan seorang wartawan.
Misalnya terkait dengan Persebaya.
Terkait panik-panik di awal.
Apakah pemerintah akan melakukan? Enggak.
Perlu saya sampaikan tidak.
Karena tidak semudah itu kemudian pemerintah bongkar pasang bekukan.
Karena belum dan tidak ada kesalahan yang serius.
Poinnya adalah tanpa harus membekukan pun.
Itu bisa dikomunikasikan.
Dan moga-moga Pak Edi kami berpotensi positif.
Bisa membawa PSSI ke arah yang lebih baik.
Karena tadi Mas Bas mengatakan,
Sejumlah pimpinan tokoh militer.
Itu terutama Hardono.
Itu prestasinya bagus.
Harapan kami kalau Pak Edi moga-moga.
Betul-betul menjadi seorang pimpinan yang tegas dan.
Dan punya leadership yang profesional.
Terima kasih Pak Gatot.
Mengutip pernyataan Anda sebelumnya. Putri.
Tidak boleh kelamaan ya Pak Gatot ya.
Baik, terima kasih Pak Gatot Dewa Broto.
Deputi 4 Peningkatan Prestasi Kementerian Pemuda.
Dan olahraga. Terakhir ke Mas Bas.
Jadi pertanyaan yang sama seperti di awal tadi.
Masih optimis sekarang?
Banyak sekali loh PR-nya.
Saya optimis sekali.
Jadi ini tantangan yang paling penting.
Buat Pak Gatot.
Ini sekali lagi adalah.
Mengungkap borok-borok dulu.
Kalau perlu dibuka ke publik, tidak apa-apa.
Jadi mengaku salah dulu gitu.
Contohnya gini deh.
sekarang kan pelatih
Sekarang kan pelatih nasional kita kan.
Tanya kepada dia.
Apa yang terjadi?
Ketika kita bertarung.
Kok tiba-tiba kita kebobolan.
Dan terjadilah konflik.
Nah, itu salah satu cara ya.
Bukan untuk menghukum.
Atau untuk apalah.
Manager yang waktu itu.
Jadi berarti selain konsolidasi.
Pelajaran bisa diambil dari.
Ajak bicara mereka yang akan menghadapi kompetisi.
Waktu dekat ya.
Termasuk pemainnya juga.
malah yang tidak begitu kan
Karena selama ini para pemain merasakan.
Kok kayaknya kita sendiri aja sih.
jalur gak ada support gitu kan
Kalau mereka di uang game.
Mudah-mudahan banyak sekali tugasnya kita lihat.
Nanti pembuktian paling dekat.
Berarti 19 November ya.
Piala AFF mulainya dari situ.
Terima kasih, Mas Bas.
sama sama mbak menteri
sudah bergabung malam hari ini
Ini. Di